Usai bertemu dengan keluarga David Ozora.
Senin sore, Wakil Ketua LPSK menegaskan kedatangannya adalah untuk menyampaikan hak-hak David.
Sebagai korban dalam kasus penganiayaan yang dilakukan oleh Mario Dandi.
Adapun pengajuan permohonan saksi dan korban dilakukan oleh kuasa hukum keluarga David.
LBH Anshor pada Jumat 24 Februari 2022.
Menindaklanjuti permohonan yang dari keluarga korban ya.
Hari ini kita ketemu orang tuanya untuk menyampaikan hak-hak korban.
Dalam konteks perlindungan saksi dan korban.
Dan itu sudah kita sampaikan kepada keluarga korban.
Dan proses nanti akan kita telah lebih lanjut. Sebelumnya.
Pada Senin siang, kuasa hukum Mario Dandy, Dolfi Rompas, juga menyambangi.
Rumah Sakit Mayapada Kuningan, Jakarta Selatan. Kepada wartawan, Dolfi Rompas mengaku tak bisa melihat langsung kondisi David. Bahkan ia tak sempat bertemu dengan orang.
Tua korban. Dalam waktu dekat, ia berencana kembali menjenguk David dan meminta maaf langsung kepada keluarga David.
Sebelumnya sejumlah petinggi negara termasuk Menteri Keuangan Sri Mulyani dan Sinta Nuriyah.
Istri Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid.
Beserta sejumlah pengurus dan kader Nahdlatul Ulama.
GP Ansor dan Banser DKI Jakarta telah menjenguk David di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan kondisi David saat ini semakin membaik.
Tim Liputan CNN Indonesia.